Mulai 1 November 2017, pemerintah memberlakukan aturan baru mengenai transportasi berbasis aplikasi yang tercantum dalam Peraturan Menteri Nomor 108 Tahun 2017.
Aturan baru ini merevisi Permen Hub nomor 26 tahun 2017 mengenai penyelenggaraan angkutan orang umum, orang dengan kendaraan bermotor umum tidak dalam trayek.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengajak semua pelaku usaha transportasi untuk mematuhinya.
menteri perhubungan budi karya sumadi mengajak semua pelaku usaha transportasi untuk mematuhinya
Masalah KIR memang menjadi salah satu poin keberatan bagi para pengemudi karena mengakibatkan hilangnya jaminan asuransi.
Selain masalah KIR, pihak angkutan online juga masih mempermasalahkan mengenai aturan baru soal tarif.
Di mana batas bawah tarif angkutan online di Regional 1 yang mencakup Sumatera, Jawa, Bali adalah Rp3.000.
Harapan kami nanti setelah dilakukan pengkajian lagi.
Tarif batas itu di bawah di angka 4.000.
Sementara yang pemerintah hitung 3.500 itu adalah perhitungan bersih yang kami dapatkan.
Mereka lupa bahwa kami masih kena potongan fee lagi dari perusahaan.
9 poin baru yang tercantum dalam revisi dari aturan sebelumnya adalah argometer, tarif, wilayah operasi, kuota kendaraan,
Persyaratan minimal 5 kendaraan, bukti kepemilikan kendaraan, domisili TNKB, sertifikasi permohonan baru, serta tugas dan fungsi aplikator.
Walau mengatasnamakan keadilan, implementasi aturan baru ini dirasa akan sulit.
Hal itu disebabkan oleh perbedaan mendasar bahwa perusahaan aplikasi bukanlah perusahaan transportasi.
Selain itu, model bisnis dari para aplikator juga berbeda.
Perusahaan aplikasi ini tidak memiliki mobil operasional sendiri, melainkan hanya bermitra dengan pengemudi.
Ride sharing ini kadang-kadang mereka mobil sendiri.
Mereka nggak investasi mobil.
Karena kan mobil memang buat dipakai keluarga mereka, dicoba online.
Ini coba disamakan nih perlakuannya sama yang bisnis murni, sehingga perhitungannya disamakan.
Sehingga nggak ketemu tuh perhitungannya sebenarnya penentuan tarif.
Berbeda dengan Uber.
Selain bermitra dengan pengemudi GrabCar.
Juga memiliki ratusan kendaraan operasional layaknya perusahaan transportasi.
Grab Indonesia melalui kerjasama dengan Koperasi Inkopol memiliki 500 unit kendaraan yang tersedia di Bandara Soekarno-Hatta.
Informasi ini telah dikonfirmasi oleh pihak Grab Indonesia.
Di lain pihak, Organda yang menyuarakan aspirasi angkutan konvensional menginginkan adanya penegakan aturan yang jelas.
Bahwa platform aplikasi harus terdaftar atau meminta izin.
Hub bahwa agar bisa ditata.
Banyaknya pengusaha taksi konvensional yang gulung tikar menunjukkan adanya persaingan yang kurang sehat.
Ini nurani yang harus bicara.
Ya, saya pikir begini.
Kalau kita melihat ke angkutan-angkutan existing, angkutan-angkutan reguler yang ada.
Mereka kan memang profesinya di angkutan.
Ya, mereka berusaha di sana.
Berapa yang karena terdisrupt itu kemudian menjadi mati atau sekarat.
Paling kan mudahnya kira-kira hampir setara kan dengan ciri-cirinya.
Itu taksi di Jakarta yang dulunya 27 ribu something jumlahnya, izinnya itu yang berjalan.
Sekarang itu mereka tinggal jalan 9 atau 10 ribu.
Nah, yang sekian puluh ribu ini, hampir berapa belas ribu itu ya, itu mereka mati.
Nah, kalau yang seperti itu kan kalau tiba-tiba ini hanya untuk part timer, itu kan rasanya.

Adanya peraturan baru ini diharapkan bisa menjadi payung regulasi agar tidak terjadi lagi konflik di lapangan antara angkutan reguler dan online.
Lebih lanjut, Menteri Perhubungan berharap semua pelaku usaha tidak memaksakan kehendak agar tidak merugikan konsumen sebagai pengguna.
Kita memang memikirkan bagaimana dengan kesepakatan ini kita merawat kesetaraan yang sudah ada.
Saya yakin semua pihak ini merupakan pihak-pihak yang dewasa.
Dan pemerintah sudah.
Hati-hati melakukan pengaturan itu dan insya Allah kita berjalan dengan suatu payung yang sama.
Payung yang satu yang memberikan ruang yang sama bagi semua peserta.
Kemudahan yang ditawarkan oleh teknologi memang pada akhirnya harus diregulasi.
Guna mencegah munculnya monopoli dan menciptakan iklim kompetisi yang berkeadilan. Danang.